Makanya Abah sama Umi itu harus cepat-cepat berobat ke klinik yang Cing Nelan bilang itu.
Iya, tapi bukan sekarang. Kita cari waktu yang tepat. Kenapa, Bah? Lu kan tahu tadi si Sulam sama
Nelan udah bikin Abah kesel. Kalau sekarang kita minta bantuan mereka, thanksin dong motor.
Jelas aja lu belain si Sulam. Eh, Bu Haji, Pak Haji, saya juga saksinya karena waktu
Kejadian itu saya juga ada di situ, Bu Haji. Lu sama aja, Ojo. Lu tuh jongosnya si Sulam. Pak Haji.
Saya berani sumpah, saya nggak ngusir Bang Kardun. Betul. Saya cuma nyampein keluhannya Umi.
Mariam ya tetangganya Bang Kardun. Dan ini kan jadi masukan buat Bang Kardun. Yang namanya.
Tetangga kan ya kita kudu damai. Umi Maryam juga butuh ketenangan. Udah deh, gua nggak mau.
Dengar apa-apa dari lu. Lu kan kalau ngomong kagak mau ngalah. Tapi ini kudu dilurusin.
Saya nggak mau dituduh yang enggak enggak entarnya. Lam, kapan lu mau dituduh? Hah? Yang ada juga lu bikin.
Orang keblinger menderita akibat kesombongan lo. Udah deh, pada pergi aja dulu pada semua.
Ah, pusing kepala gue. Gue tuh di sini kagak terima tamu yang bikin masalah.
Astagfirullahaladzim. Umi kok ngomongnya gitu sih, Mi? Sebodoh deh. Gua bukannya makin baik, jadi makin.
Puyeng. Udah gua mau ke kamar ya.
Yang dorong ya. Aneh juga bisa, asal bayarannya sesuai. Assalamualaikum.
Ngasih tahu lu lagi.
Jadi masalahnya karena Umi Maryam merasa terganggu dengan wanitanya Pak Kardun. Iya.
Begitu. Nah, saya sih sebetulnya pengen ngasih tahu aja, bukan nyari ribut. Tapi katanya bukan malam untuk.
Doang, Pak. Sejak si Kardun pindah, setiap malam jadi pada ribut. Kasihan sekali Umi Maryam.
Iya, mana Ustadz Jakaria kan lagi umroh, ya enggak?
Dia mau ngomong sendiri ke Kardun.
Gak enak, makanya ngadu ke saya.
Baik, Pak Haji.
Masalah ini nanti saya bicarakan sama warga lain.
Supaya kita bisa menemukan solusinya untuk Umi Mariam dan Pak Kardun.
Nah iya deh kalau gitu bagus.
Aduh. Ribet deh ah pakai kursi roda. Tuh.
Mana-mana.
Abah sama Umi itu harus cepat-cepat berobat ke klinik yang Cing Nelan bilang itu.
Iya, tapi bukan sekarang.
Kita cari waktu yang tepat.
Lu pan tahu tadi.
Si Sulam sama si Nelan udah bikin Abah kesel.
Kalau sekarang kita minta bantuan mereka.
Tengsin dong. Mau taruh di mana nih muka Abah?
Apa nih, Bang?
Sampai Umi sekarat.
Kita tetap kudu jaga harga diri kita nih.
Abah jangan nyiksa Umi juga dong.
Kan kasihan Abah juga nggak enak kan kayak gini.
Ya udah deh.
Ntar Abah suruh saja si Tarmiji sama Mali.
Manggil si Nelan kemari.
Yang butuh bantuan itu kan Abah sama Umi.
Kenapa Cing Nelan harus ke sini?
Yang ada tuh Abah sama Umi yang ke sana.
Tapi abah umi lu kan lagi sakit.
Kan wajar kalau dia yang nyampirin kita.
Abah sama Umi itu seharusnya datang ke sana.
Liatin niat baik Abah sama Umi.
Keseriusan Abah sama Umi emang mau berobat.
Jadi lu maksa Umi sama Abah ke sana?
Bukan Rum maksa Abah.
Tapi ya seharusnya Abah sama Umi itu.
Liatin niatan baik Abah.
Yang bener-bener emang Abah sama Umi itu mau sembuh ya.
Abah sama Umi harus ke sana.
Tapi Abah nggak bisa jalan ke sono.
Kalau soal itu.
Rum sama Cing Mahmud siap nganterin Abah sama Umi ke rumahnya Cing Nelan.
Sialan lu nyumpahin gua mati.
Emang dasar mulut beracun lo.
Minta didorong-dorong kayak anak kecil.
Eh, kalau lu mau warisan.
Lu kudu mengabdi sama gua.
Eh, kalau urusan itu mah nggak perlu ngabdi, Bang.
Kudunya harus dibagi tuh jatah.
Eh, hati-hati dong lu dorong gua.
Kalau gua jatuh gimana nih?
Buang dah di kali.
Elah, memang gua sampah apa?
Laler udah banyak tuh.
Apakah gak ada tempat berobat lain selain Nelan?
Ada dua jompo lagi piknik nih.
Kayak Teletubbies.
Bener-bener kagak disangka.
Hajah Maimunah sama Haji Muhyiddin.
Yang tadinya gagah.
Yang sombongnya aujubillah.
Sekarang didorong-dorong pakai kursi roda.
Kalau gue dorong pakai peti telur.
Mau ngapain lo?
Nggak pakai pempes, Pak Haji.
Jadi selangnya kagak bakal bocor.
Jadi kagak rembes.
Bisanya ya lu ketawain, lu ngeledekin gue sama Abah.
Bukannya Papi Sobari mau ngeledekin Umi sama Abah.
Abah Umi ente kan sekarang ini lagi bener-bener.
Butuh pertolongan orang.
Kalau lagi sehat.
Bukan begitu, baby sister?
Iya, babi ngepet.
Nggak bisa jalan seumur hidup, Pak Haji.
Aduh, aduh, aduh.
Ya makanya, Bang.
Kalau lagi sehat.
Jangan suka ketawain orang susah.
Ngalamin sendiri dah.
Brengsek juga tuh orang tuh keliwatan tuh.
Ntar lo ya.
Bener-bener dah semua orang ngeliatin gua gini.
Bukannya prihatin malah ketawain.
Balik ke rumah aja dah.
Yuk pulang yuk.
Pendapatan hari ini lumayan.
Tadi teh ada pesanan dadakan.
Ya Allah, Mang Ojo.
Ayah sampai lupa.
Yang penting akal.
Jangan lupa melaki.
Abang nih bisa aja ya.
Wah, lihat tuh.
Mereka tuh kerja aja.
Tapi seneng ketawa-ketawa tuh lo.
Samperin yuk, Mak.
Udah kita di sini aja.
Tugas lu sih
Ya, belajar sama sekolah yang.
Bukannya jadi bantuin.
Kenapa lu liat-liatin gue?
Emang lu gak pernah lihat?
Umi apa-apaan sih, Mi? Pak, permisi ya.
Kalau dia buta kagak lihat.
Emangnya gua apaan dilihat-lihat kayak gitu. Haji.
Aduh, tumben nih.
Ada perlu apa ya?
Ini Bang Haji.
Umi sama Abah mau ketemu.
Tertarik gak sama pengobatan herbal?
Yang pernah ayah tawarin.
Kalau Pak Haji sama Bu Haji tertarik.
Kagak jauh dari sini.
Atau begini aja deh.
Nanti biar dapat nomor depanan.
Ayo daftarin duluan.
Iya juga sih.
Haji Muhyiddin sama.
Hajah Maimunah nunggu lama-lama.
Itu gampang diatur, Po.
Mau berobat di sono.
Mau terima baik niatan Rum.
Kalau Abah sama Umi itu mau berobat.
Ya jangankan sama sesama muslim, Rum.
Sama yang lain agama aja.
Ada di depan mata kita.
Masa kita diemin sih?
Nyusahin atau minta tolong sama orang.
Tapi ya udah terlanjur.
Ditawarin pengobatan alternatif herbal.
Ntar disangkain nggak menghargai tawaran orang lain lagi.
Kalau emang gak berniat.
Ya jangan, Pak Haji.
Kalau gue sih yang penting.
Kagak pakai suntikan.
Nggak pakai operasi.
Karena gue takut dokter.
Kita mah sudah siap banget.
Ya, walaupun kemarin gua dirampok.
Pan tahu sendiri.
Calon mantu gue tuh anggota DPR.
Nah, soal berobat.
Nggak masalah di mana aja.
Insya Allah, Pak Haji.
Ini pengobatan yang ditawarin Melani adalah.
Cara yang digunakan oleh Nabi Muhammad SAW.
Ya insya Allah ampuh.
Karena udah banyak buktinya.
Bener gak, Cing?
Prinsipnya cuma atu, ya.
Murah ame cepet baik.
Gini aja deh.
Mau langsung dibawa klinik atau gimana?
Saya masih ragu sih sebenarnya.
Apakah bisa sembuh nggak pengobatan itu?
Ya udah, Pak Haji.
Kalau nggak yakin.
Mendingan gak usah aja.
Pengobatan ala Nabi ini.
Dasarnya itu keyakinan.
Bahwa penyakitnya bakal disembuhin sama Allah.
Juga yakin kalau setiap penyakit itu ada obatnya, Bu Haji.
Jadi klinik ini emang diperuntukkan.
Buat orang-orang yang benar-benar yakin.
Sama pengobatan ala nabi.
Kalau belum apa-apa udah nggak yakin.
Terus ditambah nggak sabar di sana.
Umi sama Abah juga pasti udah tahu kan?
Allah itu gak akan ngasih cobaan.
Kalau nggak ada jalan keluarnya.
Jadi Abah sama Umi harus yakin dong.
Sama kebesaran Allah.
Gua kan terlanjur udah kemari.
Berarti gue yakin dong.
Soalnya yang udah-udah kalau dilakuin setengah hati.
Hasilnya kagak maksimal.
Biar sampai hatinya pas benar.
Kagak usah buang waktu.
Gue pokoknya sekarang udah mantep, udah siap.
Yang penting kagak disuntik aja dah.
Kalau bisa murah.
Yang penting lagi gratis.
Biar duitnya buat beli emas.
Diem lu, cerewet lu, ntar gue lem mulut lu.
Jadi besok pengobatannya dimulai ya, Bu Haji.
Daripada lama-lama gue udah kagak tahan nih.
Duduk di sini.
Jangan kenceng-kenceng dorongnya.
Kalau gitu Rum permisi dulu ya.